Sejumlah kendaraan dinas instansi dikerahkan untuk mengangkut warga.
Di jalur-jalur utama penghubung antara Kabupaten Bandung.
Menuju kota Bandung ataupun sebaliknya.
Ini karena mulai Selasa hingga Jumat,
Angkutan kota di Kabupaten Bandung melakukan aksi mogok.
Sementara itu kabar aksi mogok angkutan umum dan taksi konvensional se-Jawa Barat.
Berbuntut kerugian, khususnya bagi para supir angkot di Kota Bandung.
Selasa pagi, sejumlah angkutan kota di Kabupaten Bandung
Tampak parkir di bahu-bahu jalan dan SPBU.
Ini merupakan bentuk protes sopir angkot dan para pemilik angkutan konvensional.
Yang terbentuk dalam wadah Aliansi Aspirasi Transportasi.
Mayoritas sopir angkot mengaku merasa dirugikan.
Setelah angkutan berbasis online semakin menjamur.
Pasalnya, para sopir mengalami penurunan penghasilan yang sangat signifikan.
Setelah adanya angkutan online.
Karena ada banyak Grab, ya, terlalu bebas lah Grab.
Sekarang lihat aja di Miko.
Penumpang angkot habis ya, Pak?
Ya di atas 100 lah biasa.
kalau sekarang paling tujuh puluh lima lima puluh
Untuk mempermudah masyarakat melakukan mobilitas.
Sejumlah dinas dan instansi.
Seperti Satuan Polisi Pamong Praja.
Polres Bandung, dan Dishub Kabupaten Bandung.
Mengerahkan beberapa kendaraan dinasnya untuk mengangkut warga.
Hal ini dilakukan mengingat seluruh angkutan kota di Jawa Barat.
Kecuali Kota Bandung.
Melakukan aksi mogok.
Ya alhamdulillah sih, terbantu banget ya, apalagi buat kita ibu-ibu. Ibu-ibu makan.
Tahu sendiri, pengen ke mana-mana teh naik angkot.
apalagi buat kita ibu ibu

Ke depannya semua dikasih.

Masyarakat dikasih enak.
Terus yang punya angkot juga dikasih enak.
Pokoknya pemerintah semua mikirin deh.
Sementara itu, kabar aksi mogok angkutan umum dan taksi konvensional se-Jawa Barat.
Yang rencananya akan digelar mulai Selasa.
Berbuntut kerugian, khususnya bagi para supir angkot di Kota Bandung.
Kabar tersebut tak hanya berimbas kepada para supir yang hari ini menghentikan operasional kendaraannya.
Namun juga bagi para supir yang tetap jalan.
Yang mengaku kehilangan setengah dari penghasilannya.
Menurut perwakilan pengemudi, kabar yang sudah terlanjur beredar luas tersebut.
Rupanya membuat para penumpang langganan mereka memilih angkutan lain untuk beraktivitas.
Ya, untuk sementara kondisi sekarang jadi ngaco ya.
Ada yang mau jalan, ada yang mau nggak jalan.
Ujung-ujungnya semua rugi gitu.
Antara pengurus, pengemudi sama pengusaha.
Sebelumnya, Wadah Aliansi Aspirasi Transportasi Jawa Barat atau WAAT.
Berencana menggelar aksi mogok.
Namun sebagian awak angkutan yang tergabung dalam organisasi angkutan lainnya.
Menyatakan tidak akan mengikuti ajakan WAAT tersebut dan beroperasi seperti biasa.